Berlangsung singkat selama 30 menit.
Musyawarah diversi pelaku anak yang berkonflik dengan hukum yakni AG.
Ditolak permohonan maafnya oleh keluarga korban David Ozora.
Karena ditolak, maka pelaku AG segera menjalani proses persidangan.
Dan hal ini disampaikan pejabat Humas Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Djuyamto pada Rabu siang.
Dalam keterangannya, Djuyamto menjelaskan keluarga korban
Menolak permohonan maaf pelaku AG.
Karena penolakan telah disampaikan.
Maka di hari yang sama Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Langsung menggelar sidang perdana terhadap pelaku hukum AG.
Agenda sidang akan mendengarkan dakwaan.
Dan karena masih di bawah umur, sidang perdana terhadap AG.
Kekasih dari pelaku penganiayaan Mario Dandy itu juga digelar tertutup untuk umum.
Hal ini dilakukan karena sesuai dengan perintah Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2012.
Tentang sistem peradilan pidana anak.
Dan hasilnya tadi sudah disampaikan oleh.

Yang bersangkutan yang memimpin proses mediasi, proses diversi.
Jadi dari pihak keluarga korban tidak bersedia.
Artinya menolak untuk dilakukan proses penyelesaian melalui diversi.
Sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Maka dilanjutkan dengan proses persidangan.
Menurut Undang-Undang Nomor
Tahun 2012 tentang Sistem Peradilan Pidana Anak.
Diversi merupakan pengalihan penyelesaian perkara pidana anak.
Dari proses peradilan pidana.
Ke proses di luar peradilan pidana yang melibatkan musyawarah.
Antara anak dan orang tua pelaku serta korban.
Proses diversi wajib dilakukan terhadap anak di setiap tahap proses peradilan.
Mulai dari tahap penyidikan hingga tahap pemeriksaan di pengadilan.
Nah, dalam pelaksanaannya proses diversi wajib memperhatikan.
Kepentingan korban, kesejahteraan dan tanggung jawab.
Anak. Untuk memastikan bahwa AG yang datang sendiri.